Sesekali memberikan jawaban kepada dokter.
Namun demikian, beliau belum bisa memutuskan.
Layak tidaknya untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut atau dipidanakan karena besok masih akan dilakukan pemeriksaan lanjutan besok pagi.
Belum bisa dilanjutkan karena tadi pelaku minta dihentikan.
Tapi kooperatif ya, anu komunikasi antara pelaku sama dokter sendiri.
Untuk sepengetahuan saya dari dokter tadi cukup kooperatif.
Cukup sudah bisa diajak komunikasi.
Makanya dari itu dokter untuk menghentikan karena keadaan kondisi pelaku.
Jadi besok akan dilanjutkan besok pagi untuk pemeriksaan kejiwaannya.
Ada fakta yang menarik ya dok, Pak, saat pemeriksaan tadi mungkin?
Kalau waktu pemeriksaan saya nggak tahu karena tadi dokter sama pelaku yang.
Berdua untuk wawancara, pemeriksaannya berdua antara dokter dengan pelaku sendiri.
Ada jeda. Berarti saat ini belum bisa menyimpulkan ya bagaimana?
Yang jelas untuk keterangan lebih lanjut, hasil dari kejiwaan, dokter kejiwaan, besok pagi akan dilanjutkan pemeriksaan lebih lanjut.
Untuk tersangka sendiri sekarang ditahan umum atau sendiri, Pak?
Masih ditempatkan di tempat tersendiri.
Untuk menjaga hal yang tidak diinginkan dan masih dijaga.
Selama tadi memintai keterangan, kira secara psikologis melihat para pelaku itu terlihat tenang atau Seperti apa? ketika Reaktif.
Dibandingkan dengan awal-awal tadi lebih kondusif, lebih tenang, nggak banyak reaksi atau apa.
Jadi lebih kondusif, lebih tenang memberikan sesekali memberikan jawaban kepada dokter katanya.
Tapi ada kalanya diam ya, Pak Kasat.
Ada penyesalan nggak dari pelaku sendiri?